Kok lo cuma senyum-senyum aja sih?
Diem aja, kan lo yang ngajak gue ke sini.
Lo inget gak sih waktu lo di danau sama bokap lo?
Lo janji kalau bokap lo udah sembuh, lo bakal balik lagi ke rumah ini.
Kamu pastinya sudah tahu kan?
Kenapa Om panggil kamu?
Saya sudah tahu kok.
Dan kemungkinan besok.
Saya juga sudah bisa pulang.
Jadi saya minta.
Dan membujuk Wulan supaya kembali ke Rumania.
Kenapa nggak sekarang?
Lagi. Apaan sih lo, Bob? Bob, sebenarnya ada apa lo? Hah? Pulang-pulang kagak assalamualaikum.
Mondar mandir, ata ete ajak ijik. Ngape? Duduk bengong begitu, kenapa? Patil ayam lu. Enggak.
Mah Bobby cuma... Cuma apa? Enggak kenapa-napa mah Bobby mah. Yakin? Enggak apa-apa. Sini kalau gitu, duduk.
Nih kita meeting jilid 3 lagi nih, Mak. Jilid berapa kek? Bob, paling sakit kalau kita dicubit. Bisa nggak sih?
Mak minjem duit. Beli kue cubit bareng papa. Minjem duit buat apa?
Bob, emak minjem duit buat bayar listrik. Mak kan nungguin pensiunan almarhum Babe lo belum cair. Lah.
Terus duit yang kemarin emak pamer-pamerin ke depan teman Bobby di kantin, duit siapa tuh banyak banget?
Segepok tuh kayak gambaran. Itu bukan duit emak. Duit arisan. Iya, udah mak balikin.
Bu RW. Kenapa enggak emak pakai dulu aja duitnya sedikit?
Bobby mah. Nah iya, nggak boleh begitu. Duh, gue masih jawab apa mama gue ya? Duitnya kan udah gue kasih ke Susan semua.
Oh, lu kagak mau minjemin mak duit?
Wah, anak belangsak lu ya.
Emak kok jadi suuzon gini sih?
Kita tuh jadi orang nggak boleh suuzon mah, harus husnuzon.
Lagi juga duit Bobby itu semuanya udah Bobby tabungin di bank.
Pokoknya emak gak mau tahu.
Besok pagi-pagi lo ke bank, ambil tuh duit.
Nyanyi lagu Terajana.
Duet bareng sama Neng Sekar.
Hati ini makin merana kalau sampai semua kebongkar.
Mudah-mudahan aja setelah ini.
Papa makin ngerestuin hubungan gue sama Roman.
Ih, ya harus dong. Lan.
Bokap lo udah berjalan dengan lancar.
Kayaknya papa gak bakal ngizinin deh.
Buat gue jalan sama lo.
Coba ya.
Bye.
Ya sayang. Aku.
Boleh nggak?
Pergi sama Roman.
Gak lama-lama kok.
Tapi kalau emang.
Biar aku di sini aja.
Ngejagain papa sama Kak Rahman.
Gak apa-apa, aku di sini aja.
Papa nggak ada bilang.
Kalau kamu nggak boleh.
Jalan sama Roman.
Jadi aku boleh jalan sama Roman?
Makasih, Bapak, makasih.
Makasih ya, Pa.
Aku cuma bentar aja.
Gak lama-lama ya.
Maaf, ini belanjaannya.
Terima kasih ya, Mbak.
Gue udah borong.
Semua anting yang ada di sini.
Tinggal si Yasmin pilih sendiri aja.
Sesuai dengan selera kesukaannya.
Lo bakal kelar semua.
Man, gue tuh seneng.
Sekarang papa udah baik banget sama lo.
Pokoknya beda banget.
Dari pas kita pulang dari Romania.
Kok lo cuma senyum-senyum aja sih?
Diem aja, kan lo yang ngajak gue ke sini.
Waktu lo di danau sama bokap lo.
Gimana sih?

Ngomong. Lo janji.
Kalau bokap lo udah sembuh, lo bakal balik lagi ke Rumania.
Dan sekarang Allah udah kabulin doa kita.

Operasi bokap lo juga berjalan dengan lancar.

Lo harus balik lagi ke Rumania.
Untuk ngejar impian lo.
Kenapa sih? Pengen banget LDRan lagi sama gue.
Emangnya lo gak takut ntar kalau gue dideketin lagi sama Alva?
Fa.
Usah sok-sok nakutin gue deh.

Misalnya Ava datang ke asrama gue.
Terus dia ajak gue jalan lagi.
Gimana?
Untuk kembali ke rumah dia.
Gue udah ngerasa bersalah.
Karena udah bikin lo batal sekolah di sana.
Lo harus balik lagi ke Rumania untuk ngejar impian lo.
Bokap.
Dan Kak Rahman.
Kalau lo berhasil meraih impian lo.
Andai bisa kupaksa perpisahan ini berakhir.
Tapi ku tak berdaya.
Aku hanya bisa berdoa.
Agar ini semua hanya mimpi.
Aku ingin segera terbangun esok hari.
Dan mendapati kau selalu di sisi.